Polisi lalu lintas tampak terlibat percekcokan saat pengemudi ambulans menolak pemeriksaan kendaraan.
Di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Sabtu siang.
Selain berusaha kabur, pengemudi tak memiliki surat jalan kendaraan darurat.
Betul saja, bukannya membawa pasien dan alat medis darurat.
Ambulans ini justru mengangkut rombongan keluarga yang mengaku hendak menuju tempat wisata.
Tak lama berselang, polisi kembali menghentikan satu unit ambulans lain dengan modus serupa.
Kedua ambulans tanpa perlengkapan medis tersebut sebelumnya dicegat di kawasan Jalan Tol Ciawi dan Megamendung.
Lantaran menerobos jalan yang ditutup serta pemberlakuan jalur one way.
Keduanya diketahui nekat melawan.
Arus satu arah yang sedang diberlakukan dari Puncak menuju Jakarta.
Sementara itu, setelah diperiksa, kedua pengemudi tersebut ditilang karena melanggar undang-undang lalu lintas.
Kami hentikan untuk diberikan pengawalan awalnya.
Tapi ternyata setelah diperiksa di dalamnya bukan orang sakit.
Tapi orang mau berlibur.
Sehingga akhirnya kami bawa ambulan tersebut ke pos Gadog.
Dan dilakukan penindakan.
Hal ini kami lakukan untuk menghindari adanya kecelakaan di dalam proses one way ini.
Jangan sampai karena dia menerobos.
Sama saya bawa orang sakit ke RSPG. Ayo.
saya bilang gak ada stk nya ternyata
Dalam penangkapan itu, salah satu

Lantaran sang pengemudi tak memiliki surat.

Polisi mengimbau warga agar tertib berkendara.
Demi menghindari kecelakaan dalam rekayasa one way yang diberlakukan.
Pakai sabuk pengaman dua-duanya.
Rotatornya nggak sesuai.
Ahmad Juanda, Bogor, Jawa Barat.